Tapi yang satu lagi siapa ya? Mana iya sih bini gue? Bini gue kan masih di rumah sakit.
Bu, yang satu lagi mas siapa ya?
Astagfirullahaladzim. Mi, lu kok udah sampai sini dulu?
Kok kamu nangis? Pasti ada masalah ya?
Rum, kalau ada apa-apa, tolong bicarakan sama abang.
Kita semua mau nengokin ke rumah sakit. Kecelakaan?
Udah Rob, jangan banyak nanya, lo ikut aja.
Siapa yang meninggal? Farid, Mang Ojo teh mau ke masjid heula jemput Sotonik sekalian mengambil kurung batang.
Dan kamu ke rumah Pak RW ya. Oh iya, Mang Ojo, iya. Mang Ojo, siapa yang meninggal? Udah kan?
Farid, siapa yang meninggal?
Dicabut sama malaikat pencabut nyawa, dimainin dulu nih, Bar. Yang pasti sih begitu, Dar. Hah? Begitu malaikat nyabut ruhnya, itu dimainin, ditarik, diulur, ditarik.
Diulur. Kayak kita main layangan. Bar, setahu gua sih, Bar. Orang kalau amal baiknya banyak di dunia, Bar.
Matinya tuh rohnya dicabut kalau nggak dari napas, dari ubun-ubun. Itu kalau orang baik.
Tapi kalau yang ini sih kayaknya sih takabur nih, Bar. Makanya gua rasa tuh begitu dicomot dari
Matanya, Bar. Emangnya yang mati melotot siapa, Dan? Bar. Dikurangin. Kurang ya. Eh, kunyuk, dua. Yang mati melotot itu.
Tapi jadi sepi ya tempat kita nih, Bar. Kadang-kadang kita kangen juga ya sama orang.
Yang suka ngejolimin kita. Yang suka manggil kunyuk.
Jangan-jangan Sulam lagi balas dendam sama gua nih. Dia gosipin gua mati. Kayak gua dulu.
Maimunah gosipin matinya Rodiah di rumah sakit.
Kurang ajar si Sulam. Beres.
Sulam, ternyata sanjungan dan pujian Rumana kalau lu orang baik itu.
Salah, lu orang jahat, lu bikin gua begini.
Gua sama bini gua belum mati, Lam. Belum mati.
Siapa sih yang mati? Kenapa gua
Cing.
Gua belum mati. Bangke kebakar kayaknya ya.
Aduh, gua belum mati dicuekin gini.

leichtshaped hai ya dua lobang ini

Gosip. Oh, bener bener bener bener Umi.
Kuburannya itu tambah ramai.
Soalnya tuh digosipin sama orang yang super heboh.
iya benar ibu
Gak boleh ngomong begitu, ibu-ibu.
Nggak baik juga mentertawakan seseorang.
Ya sudah almarhum dan almarhumah.
Kita nggak boleh menangisi.
Apalagi mentertawakan orang yang sudah meninggal.
Harusnya itu almarhum dan almarhumah kita doakan.
Mudah-mudahan dilapangkan kuburnya.
Dan diampuni segala dosa-dosa.
Lagian siapa yang mati sih?
Saya Maimunah belum mati.
Maimunah masih dirawat di rumah sakit.
Nah, saya walaupun ditabrak motor masih hidup ini.
Kenapa kalian nggak dengerin saya sih?
Kenapa? Kenapa sih? Siapa yang mati sih?
Bener ada yang mati.
Dua lagi. Siapa yang mati ya?
Jangan-jangan si Mahmud nih tabrakan kayak gua.
Tapi gue syukurin juga deh kalau lo mati.
Jadi nggak perlu ribut lagi soal harta warisan.
Tapi yang satu lagi siapa ya?
Mana iya sih bini gue?
Bini gue kan masih di rumah sakit.
Bu, yang satu lagi mas siapa ya?
Lu kok udah sampai sini duluan, Mi?
Ya Allah, Mi.
Yang sebelah lagi sama siapa, Mi?
Bukan Rumana kan, Mi?
Loh, itu rumah si Mahmud, Umi.
Pakai topi abah lagi tuh.
Ini dua mayat siapa sih?
Jawab dong nih.
Masya Allah. Ya Allah ya Karim.
Kenapa jadi begini?

naik kita mbak
Kita udah almarhum, Mbak.
Semua orang di sini kagak ada yang kenal sama kita.
Sekarang kita sudah jadi rumah.
Meninggalkan jasad kita, Bah.
Kita kan belum sempat minta maaf orang orang, Mi.
Sama si Sulam dia.
Kita emang tidak sempat minta maaf sama mereka.
Yang sering kita zolimi.
Umi juga nyesel.
Yang Umi sering sakitin hatinya, Bah.
Ya Allah, Bi.
Terus kalau kita udah mati begini.
Buat apa minimarket kita, Mi?
Pasti itu semua diambil sama si Mahmud.
Dia kan udah lama ngincer hak warisan kita.
Emang lu mengharapkan kematian gue berdua ya?
Kurang ajar lo.
Sekarang lu puas ya?
Bisa menikmati warisan yang ditinggalin Abah ya.
Tapi ingat, Mut.
Sisain dikit untuk Rumana.
Jangan lu embat sendiri.
Mbak, gimana kalau kita jadi hantu aja?
Biar kita gangguin tuh si Mahmud.
Enak aja dia dateng dateng ngedadak.
Terus ngambil warisan kita.
Jenajah kita kan belum sholatin, Mi.
Belum juga dikubur.
Kalau jasad kita dikubur.
Dimakan sama cacing tanah.
Umi gak rela, Bah.
Jangan, Mi, jangan.
Kagak rela, Bah.
Kehilangan perhiasan Umi.
Umi mau ambil, Umi mau pakai.
Biar Umi keren ntar jadi hantunya.